Mulai hari itu nggak boleh cemberut.
Tuh lihat mulut sampai maju begitu.
Berpikir yang baik-baik.
Berpikir yang positif.
Pikir yang enak-enak.
Pikir yang positif. Mams.
Astagfirullahaladzim.
Kamu kelihatan cantik bener sih hari ini.
Perasaan saya setiap hari kayak gini-gini aja, Kang Aceng.
Iya, tetap kelihatan cantik.
Gak bosen dilihatnya.
Makanya Kang Aceng tuh selalu ingat kamu terus.
Jangan-jangan kamu pakai susuk ya?
Akang juga nggak tahu soalnya kenapa ya.
Kalau di rumah teh selalu ingat kamu.
Kalau di sini tuh selalu pengen banget.
Mandangin muka kamu terus.
Napas jadi nggak beraturan gitu.
Kamu pernah kasih foto sama Kang Dadang nggak?
Kemarin sih saya di foto-foto sama Kang Dadang.
Katanya ngetes aplikasi baru.
Beneran atau berarti.
Ini semuanya ulahnya si Dadang.
Dasar pedut.
Ceng, mau difoto?
Tadi katanya ada pasien lagi.
Boleh dipanggil sekarang?
Selamat siang, Bu Dokter.
Saya nggak sakit, Bu Dokter.
Terus kalau bapak nggak sakit, bapak ngapain ke sini?
Ngapain tadi saya mau?
kenapa bu dokter
Iya, silahkan duduk.
Alhamdulillah, Bu Dokter.
Saya udah ingat.
Iya Pak, lalu ada apa?
Anak saya Jennifer nggak mau sekolah.
Jeniper 3 hari nggak mau sekolah, Bu Dokter.
Terus kenapa nggak mau sekolah, Pak?
Memangnya handphonenya kenapa?
Handphonenya mah gak apa-apa tuh, Bu Dokter.
Si Jeniper diledekin sama temen temennya di grup HP.
Capek.
grup wa maksudnya
Maksudnya?
Kok Bu Dokter tahu?
Emangnya Bu Dokter ikut ngobrol di situ?
Si Idoi ke mana, Kum?
Belum kelihatan dari pagi.
Belum ke sini.
Emang dia bisa hidup tanpa kamu, Kum?
Hal kecil bagi kita.
Tapi untuk anak seusia Jennifer itu bisa menjadi hal yang besar loh, Pak.
Karena kalau anak malu itu.
Bisa menurunkan mentalnya.
Dan nanti si anak akan menjadi rendah diri terus-menerus.
Gitu.
Dan satu hal lagi.
Janji kepada anak itu akan selalu diingat.
Bapak harus hati-hati kalau punya janji sama Jennifer.
Contohnya seperti yang Bapak bilang kemarin.
Tentang ulang tahunnya Jennifer.
Nah, pasti Jennifer itu sudah membayangkan.
Kalau nanti dia itu akan membuat pesta bersama semua teman-temannya.
Ada kue, ada balon, ada menari-nari bernyanyi-nyanyi bersama.
Begitupun janji Bapak.
Untuk bisa naik motor.
Pasti Jennifer sudah membayangkan betapa senangnya.
Kalau nanti dia sudah dibonceng oleh bapak naik motor ke sekolahnya.
Makanya Bapak harus cepat bisa bawa motor.
Ya kalau bawa motornya mah saya bisa tuh Bu Dokter.
Yang belum bisa saya naikinnya belum lancar.
Maksudnya mengendarai motornya.
Nah, Bapak juga harus bisa lebih respon keinginannya Jennifer.
Karena kalau nanti Jennifer sudah dewasa,
Itu bisa mempengaruhi perkembangan jiwanya, Pak.
Respon itu apa ya, Bu Dokter?
Respon itu cepat tanggap, Pak.
Bapak harus cepat rayakan ulang tahunnya Jennifer.
Ya, mungkin memang sudah telat.
Tapi pasti Jennifer akan senang.
Maaf nunggu lama.
Gimana dengan rumah Ibu Clara?
Apa sudah rapih?
Tinggal sedikit lagi, Pak Kades.
Tinggal merapikan plafon rumahnya saja.
Kemungkinan permintaan saya untuk menghadirkan guru desa.
Alhamdulillah mendapat respon positif dari Pak Bupati.
Tolong dipersiapkan ya rumah untuk guru itu.
Jangan sampai tergesa-gesa.
Seperti kasus rumahnya Dokter Clara.
Memulai hari itu.
Nggak boleh cemberut.
Tuh lihat mulut sampai maju begitu.
Berpikir yang baik-baik.
Berpikir yang positif.
Pikir yang enak-enak.
Pikir yang positif. Mams.
Kok astagfirullahaladzim sih?
Salah, yang benar itu.
Aku pinjem dulu ya bajunya.
Kalau gitu sekarang aku udah mau berangkat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa mau ngomong begitu?
Si Entut kenapa pakai baju kayak begitu?
Sembarangan kamu kalau ngomong ah.
Ya bukannya gitu, Ce.
Maksudnya kan jarang-jarang gitu dia pakai kerudung.
Dia mau belajar ngaji di rumah Pak Kemet.
Bisa berangkat ke Korea nih si Entut.
Cece juga tadinya mikir begitu.
Terus yang ada di kepala Cece.
Kebayang si Entut bakalan pergi ke Korea.
Kebayang gak kamu kalau Cece mesti besanan sama Pak Kemet?
Setiap hari harus begini.
Setiap hari harus begini.
Khawatir terus bawaannya.
Tapi sekarang Cece gak mau begitu.
Sekarang pokoknya Cece mau berpikir yang baik-baik.
Berpikir yang positif.
Gak mau mikir yang macem-macem.
Si Sobri itu kan sayang banget sama si Dedeh.
Jadi belum tentu dia mau sama si Entut.
Si Entut belajar ngaji.
Alhamdulillah ya Allah.
Sehingga si Entut jadi ngerti soal agama.
Lagi pula ya, cu.
Siapa yang berani ngelawan Pak Kemet coba?
Tapi kan Cece bukan Mak Suha.
Tah gitu atuh.
Kalau cucu positifnya apa setiap hari jalan muter-muter nggak dapet uang?
Kamu jalan muter-muter bisa bikin badan kamu sehat.
Bikin badan kamu buger.
Tah, kayak susu kamu.
Susu seger diminum setiap hari bikin buger.
Itu mah positif yang dipaksakan, Ce.
Kamu ketemu banyak orang.
Itu sama aja kamu menjalin silaturahmi sama banyak orang.
Itu kan bagus, cu.
Gak percaya sama Cece.
Yaudah tuh, Ce.
Kalau gitu cucu berangkat dulu.